Sebaiknya kita tunggu Milo dulu sampai pulang, Pak. Nggak enak kan kalau kita langsung pergi aja sekarang. Sementara suasana masih nggak enak begini. Mudah-mudahan kalau kita udah ketemu Juli, dia udah berubah.
Semoga dia nggak bandel dan kabur-kaburan lagi.
Ya, mudah-mudahan ya, Pak.
Oh, jadi anak mereka yang mau dijodohin sama Milo itu kabur.
Ih, perempuan macam apa?
Waktu kamu tidur tadi aku sempat dengar kamu ngigo.
Dan kamu menyebut nama Arvino.
Kenapa kamu minta maaf sama dia?
Kamu jangan nangis terus dong. Siapa itu Arvino?
Boleh dibilang aku punya ikatan batin sama dia.
Tapi apa benar ini Mita?
Kamu gak punya anak.
Kamu tuh jawab dong yang benar, anak kamu mana?
Kasar banget sih kamu.
Aku bukannya kasar, tapi ini penting untuk aku tahu.
Kamu udah menikah atau belum?
Dan kamu itu tinggal di mana?
kau mau menipu atau tak
Kenapa dia tahu soal Mas Arvino?
Jangan-jangan dia juga anak buah Mami.
Kayak Dika brengsek itu.
Dia mau menipu dan memeras aku lagi kalau tahu keluarga Mas Arvino orang berada.
Kamu jangan bengong dong, jawab.
Ngapain kamu nanya soal hidup aku?
Siapa sih kamu sebenarnya?
Dan apa hubungan kamu sama Pak Hendra yang punya rumah ini?
Pak Hendra, dia tuh teman bisnis aku. Emang kenapa?
Teman bisnis. Nggak salah lagi. Nih cowok pasti sejenis sama si Dika itu.
Aduh, tadi aku ngigo apa aja sih? Nggak akan aku ditipu buat kesekian kalinya di Jakarta ini.
Oi, jangan bengong lagi dong. Jawab. Jawab pertanyaan aku.
Ya kecuali kalau kamu emang cewek yang suka bohong.
Nama aku Julie dan Arvino itu kakak aku. Aku belum nikah, apalagi punya anak.
Puas kamu sekarang?
Kalau emang dia benar kakak kamu, mana dia sekarang?
Kenapa dia nggak nolongin kamu?
Dan mana mungkin ada kakak yang tega ngebiarin adiknya keluyuran sendirian malam-malam.
Aku disuruh ke Jakarta buat daftar kuliah kedokteran, tapi aku nggak minat sama sekali.
Aku punya cita-cita sendiri.
Ternyata mirip sekali sama hidupku yang selalu diatur sama papa dan mama.
Apa salah kamu ke dia?
Kenapa aku harus cerita semua masalahku ke kamu?
Karena bingung kan jawabnya?
Udah deh pergi sana.
Dan jangan macem-macem ya sama aku.
Alah, nggak usah kamu usir, aku juga udah pergi kok.
Asal kamu tahu, urusan aku di sini tuh udah selesai.
Dia nggak datang-datang.
Kok gue belum dihubungin sama Milo ya? Padahal gue udah ngasih.
Semua informasi ke dia. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Cobalah beberapa saat.
Lagi. The number you are calling cannot.
duh pak hendra mana ya
Udah ketemu? Belum kayaknya, Al. Pokoknya.
Kita berdua tuh harus lebih cepat untuk nemuin di mana perempuan yang namanya.
gimana aku bisa nebus vino kalau dia gak dateng dateng
Bantu kamu soal ini. Ya bukannya kenapa, perempuan itu tuh bahaya banget.
Aku nggak mau aja kalau Milo jadi makin.
Kasihan sama dia. Bisa-bisa perempuan itu makin
Besar kepala.
Aja ya, Di. Karena aku nggak akan pernah ngebiarin.
Itu terjadi. Oke, bye. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum.
Sepertinya kita ke sini waktunya nggak tepat ya, Bu.
Daripada nambah keruh suasana lagi.
Lebih baik kita cepat pergi cari Juli ya, Bu.
Tapi apa nggak sebaiknya kita tunggu Milo dulu sampai pulang, Pak?
Nggak enak kan kalau kita langsung pergi aja sekarang.
Sementara suasana masih nggak enak begini.
Mudah-mudahan kalau kita udah ketemu Juli.
Dia udah berubah ya, Bu.
Semoga dia nggak bandel dan kabur-kaburan lagi.
Ya, mudah-mudahan ya, Pak.
Oh, jadi anak mereka yang mau dijodohin sama Milo itu kabur.
Ih, perempuan macam apa itu?
Tidak akan aku izinkan Milo dapatin dia.
Aku punya besan kayak begini.
Saya udah nunggu semalaman, tapi kok dia belum pulang juga ya?
Kalau hotelnya habis dirajia, biasanya Pak Hendra suka menghilang.
Ya, kira-kira semingguan lah.
Jadi dia nggak ketahuan ke mana, Bu?
Masa sih Neng nggak tahu?
Mau cari kerjaan di hotel itu ya?
Cari kerjaan zaman sekarang yang halal aja deh, Neng.
Jangan mentang-mentang cantik, terus mau cari yang gampang.

jangan mentang mentang cantik terus mau cari yang lainnya ya